PD Pasar Jaya menetapkan aturan wajib menunjukkan bukti vaksinasi ketika memasuki wilayah pasar mulai 26 Juli 2021.
Merespon hal itu, pelaksanaan vaksinasi pun semakin gencar.
Salah satunya Kelurahan Ciracas, Jakarta Timur.
Ternyata animo masyarakat, khususnya ibu-ibu, ya, itu sangat besar.
Apalagi sekarang sudah ada himbauan dari pemerintah, para pasar jaya bahwa ibu-ibu yang ke pasar juga harus bisa menunjukkan bukti kartu vaksin.
Gerai vaksinasi itu diserbu hampir sebagian besar kalangan emak-emak.
Salah satunya Al Rasiani.
Selain untuk melindungi diri dan keluarganya, ia mengaku dengan divaksin ia tetap bisa ke pasar dengan mudah.
Usai divaksin, ia pun berjalan menuju pasar.

Kepala Pasar Jaya Ciracas Alfi Rahim menyebutkan Pasar Ciracas masih dalam tahap sosialisasi.
Pemberlakuan wajib sertifikat vaksin.
Jadi kemarin kita juga udah vaksinasi pedagang kita dan pengunjung.
Supaya pengunjung dan pedagang kita sudah divaksinasi.
Jadi untuk tingkat COVID ini agak menurun.
Jadi kita masih tahap sosialisasi ya untuk pengunjung untuk membuktikan surat vaksinasinya.
Setidaknya sudah 75% pedagang pasar Ciracas yang telah mendapatkan vaksin dosis pertama.
Pedagang pasar pun mengaku nyaman bila pembeli yang datang sudah divaksin.
Jadi dari kita semua udah vaksin, nah terus pembeli juga vaksin, jadi kan lebih bagus juga.
Dengan adanya persyaratan wajib vaksin, tidak hanya bagi pembeli tetapi juga pedagang.
Sehingga tentunya interaksi yang terjadi di pasar akan lebih nyaman karena bisa saling melindungi.
Roni Satria, Arief Yunan, Jakarta.